Sidang pra-peradilan kasus korupsi dana hibah Lanyala Mataliti akhirnya digelar Selasa pagi.
Setelah tertunda karena termohon Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tidak hadir pekan lalu.
Sempat tertunda, akhirnya sidang pra-peradilan kasus korupsi dana hibah yang melibatkan LaNyalla Mattalitti digelar.
Sebelumnya, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur sebagai termohon tidak dapat hadir.
Dengan alasan masih fokus melakukan pengejaran Lanyala sebagai tersangka.
Sidang dimulai dengan pembacaan gugatan oleh kuasa hukum Lanyala.
Ada beberapa hal yang diubah dalam surat gugatan itu, yaitu tanggal dan nomor urut.
Namun esensi surat tidak berubah yang menekankan penetapan Lanyala sebagai tersangka adalah tidak sah.
Sementara itu pihak Kejati Jawa Timur akan memberi tanggapan atau jawaban atas gugatan kuasa hukum Lanyala.
Besok Rabu 6 April 2000.